Sementara itu ratusan karangan bunga berbaris di depan Gedung Kodam Jaya, Jakarta Timur pada Senin pagi.
Karangan bunga tersebut berisi ucapan dukungan untuk Pangdam Jaya Mayor Jenderal Dudung Abdurrahman.
Pangdam Jaya mengatakan akan menindak tegas FPI jika tetap menggelar aksi reuni 212 di tengah pandemi.
Pangdam Jaya juga menyatakan akan menindak pihak-pihak yang memasang spanduk tidak sesuai peraturan atau izin yang berlaku.
Sudah ada surat pernyataan dari FPI dan bahkan himbauan dari gubernur bahwa tidak boleh melaksanakan reuni 2.
Karena itu melanggar Perda nomor 88 tahun 2020 yang sudah dikeluarkan oleh Gubernur.
Dan FPI sendiri sudah menyanggupi, sudah membuat surat pernyataan juga.
Dia tidak akan melakukan reuni.